Beberapa hari jelang Hari Raya Idul Fitri, pastinya persiapan seperti makanan hingga pakaian, khususnya pakaian untuk beribadah, menjadi perhatian.
Seperti sejumlah pengrajin songkok atau peci lukis di Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Banjir pesanan, terutama songkok lukis motif tokoh kartun yang jadi idola anak-anak.
Dan informasi ini sekaligus akan menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia News Report.
Paruh pertama hari ini. Setelah ini akan ada Iqbal Kurniadi di program Redaksi CNN Indonesia Siang. Saya Alfian Raharjo undur diri. Sampai jumpa. Inilah beragam motif songkok lukis serial tokoh kartun karya perajin songkok di Jalan Panglima Sudirman, Kecamatan Gresik Kota, Kabupaten Gresik, Jawa Timur. Songkok